Biar Papa bacakan ya.
Yang bertempat tinggal di Klaster Nirwana Kafling 8, Jakarta Selatan.
Saya menyatakan tidak akan mengungkapkan pada Reina Putri Alfahri.
Kalau saya adalah ayah kandungnya.
Rena dan Andin masih di depan.
Ya, silakan, Pak.
Sebelum saya pertemukan Anda dengan Rena.
Saya hanya minta Anda menepati janji Anda.
Saya pasti akan tepatin janji.
Saya minta ada perjanjian hitam di atas putih.
Saya sudah buatkan suratnya.
Dan saya minta Anda untuk cap jempol di
Anda meragukan saya?
Karena Anda sering melanggar janji Anda.
Surat ini dengan materai.
Jadi jika Anda melanggar janji Anda,
Anda akan berurusan dengan hukum.
Anda ngancam saya.
Saya hanya melindungi keluarga saya.
Saya tidak mengancam.
Jadi saya minta.
Anda cap jempol di sini.
Itu syarat dari saya.
Anda mau atau tidak?
Kamu kemarin kan sudah sepakat.
Kalau semua ini akan
jangan lupa untuk menegaskan dalam surat perjanjian
Kok papa malah belain Al?
Buat ini, Ma.
Biar Papa bacakan ya.
Yang bertempat tinggal di Klaster Nirwana Kafling 8, Jakarta Selatan.
Saya menyatakan tidak akan mengungkapkan pada Reina Putri Alfahri.
Kalau saya adalah ayah kandungnya.
Kalau saya melanggar,
Saya bersedia untuk tidak bertemu dengan Rena selamanya.
Dan berurusan dengan hukum.

Rena. Boleh Om Baik peluk? Boleh.
kamu tolong bawa rina masuk ya